Baru diambil kotaknya.
Ya udah tuh Neneng ambilin ya.
Kamu kayak gituan aja.
Kamu tabrak ah?
Kamu bisa nyetir gak sih?
Apa kamu perlu belajar nyetir lagi?
Ya. Ya udah aku turun dulu ya.
Kamu mau ke mana?
Aku mau turun.
Gak boleh, gak boleh, Cynthia.
Pokoknya kamu harus di sini dulu ya.
Kamu temenin aku.
Pokoknya kita harus gandengan terus.
Berdua selamanya. Ya.
Udah deh, aku di sini dulu.
Mudah-mudahan Cynthia udah pulang.
Dan gak berbuat hal bodoh lainnya.

Itu neneknya Siva.
Mama coba perhatikan deh.
Coba perhatikan matanya Siva.
Matanya itu mirip sama Bella.
Bah.
Pada saat Syifa berkedip.
Matanya itu mirip sama mama.
Mama coba perhatikan, Ma.
Mirip sekali kan sama Bella?
Pada saat dia senyum, Ma.
Bibirnya itu seperti senyumnya mama.
Mirip ya Naya sama nenek ya.
Cantik ya, Nak ya.
Masa sih Siva itu adalah cucu saya?
Kamu anterin saya pulang ya.
Saya akan antar kamu pulang kok, tenang aja.
Kamu udah ngajak aku senang-senang hari ini.
Seharusnya kamu tawarin aku untuk masuk ke dalam.
Nanti kalau mama aku bangun gimana?
Udah ya pulang aja.
Pokoknya aku pengen minum segelas lagi.
Ya udah deh yuk.
Sekarang. Ternyata rumah kamu kosong, nggak ada orangnya, kita bisa pesta lagi.
Hah? Hah? Oke, kita hampir sampai.
Rupanya Cynthia udah pulang dia.
Mobil Cynthia ke sini berarti dia pulang ke sini dong ya?
Lagi apa Cynthia di dalam ya?
Aku takut dia malah masih mabuk.
Nanti yang ada ketahuan sama Sylvia.
Itu mobilnya Cynthia sampai pengok-pengok kayak gitu.
Aduh, aduh, ini pasti karena dia nyetirnya nggak fokus.
Pikiran dia lagi kacau.
Jadi sampai nabrak-nabrak kayak begitu.
Coba kebayang nggak?
Kalau sampai tadi dia itu kecelakaan.
Aduh, jangan, jangan, jangan, jangan.
Saya harus ketemu sama Cynthia.
Saya khawatir takut terjadi sesuatu lagi sama dia.
Tadi aku lihat di dalam.
Ada Cynthia, dia lagi termenung.
Sedih sekali.
Aku khawatir deh, Sil.
Kalau misalnya nanti kamu datang masuk ke dalam temuin dia.
Yang ada Cynthia tambah sedih.
Karena dia berharap sekali yang datang adalah Afif, bukan kamu.
Nanti yang ada dia tambah frustasi lagi.
So, lebih baik kamu bantu saya untuk kasih pemahaman ke Afif.
Supaya dia sadar terhadap tindakannya.
Besok pagi aku bawa Cynthia ke rumah kamu.
Laura bener juga.
Kalau aku yang datang nemuin Cynthia.
Memang ada baiknya kalau Afif yang menemuin Cynthia.
Iya, kamu benar juga, Solara.
Iya, besok pagi kok aku bawa ke rumah.
Mana sih ini minumannya, haus banget. Sini.
Keterlaluan kamu ya.
Tindakan kamu ini dengan bodoh, stupid.
Mabok-mabokan kayak begini.
Semua rencana kita bisa berantakan gara-gara ulah kamu.
Ngerti gak kamu?
Apa kabar, Tante?
Ngapain kamu ada di sini?
Ngapain kamu ada di rumah saya? Santai.
Gavin ingatkan kepada tante ya.
Kalau Tante nggak bisa menjauhkan Gavin dari Cynthia.
Karena aku dengan Cynthia itu adalah pasangan yang sangat serasi, ya kan sayang?
Pergi kamu dari sini.
Pergi kamu dari sini.
Tante mau ngapain, Tante?
Mau nampar aku, Tante?
Gak perlu buang-buang tenaga, Tante.
Karena sebentar lagi aku akan juga pulang, Tante.
Aku pamit dulu sama Cindy ya, Tante ya.
Apaan sih kamu? Pergi kamu.
Kamu dengar baik-baik ya.
Kalau kamu mau selamat, jangan pernah temuin anak saya lagi.
Jangan pernah temuin Cynthia.
Aku pulang sekarang, Tante. Ya.
Tindakan kamu tuh stupid sekali.
Sekarang Gavin muncul dalam kehidupan Cynthia.
Pokoknya abang udah kagak mau ngeliat lu sedih lagi.
Neng, kan abang capek.
Baru diambil kotaknya.
Yaudah tuh Neneng ambilin ya.
Makasih ya.
Semoga dipakai mulu ya, Neng ya.
Anak yang berbakti sama emak.
Mak doain banyak rezekinya.
Tiap bulan gajinya naik terus ya.
Bagus nggak mas sendalnya, Mak?
Bagus banget tuh sendal. Ini.
Parmin beli buat.
Pasti buat emak kan?
Aduh, emang dasar.
Anak berbakti pada emak ya Parmin ya.
Cobain dulu deh.
tunggu tunggu tunggu
ini cakep banget
Pengen jalan-jalan mulu deh.
Bagus ya sendal mak ya, Neng ya.
Jadi pengen jalan-jalan mulu nih emak nih.
Kalau pakai sendal ini tuh.